Raka yang sudah mengantarkan racun itu.
Kau berani mengatakan seperti itu di hadapanku, Rai?
Di mana akal sehat?
Aku tidak asal menuduh, Raka.
Rai Surawisesa benar-benar keras kepala.
Apa boleh buat.
Aku harus menghindari serangannya.
Santang, kau tidak apa-apa?
Aku tidak apa-apa, Paman.
Terserah kau mau melawan atau hanya menghindar.
Namun kau akan mati.
Menyingkirlah terlebih dahulu.
Baiklah, Kian Santang.
Rai Kentring Manik.
Rai Kentring Manik.
Dia yang telah meletakkan racun itu.
Aku harus mencobanya sekali lagi.
Ilingkeun kejadian.
One, 2, 3, 4.
ini inginkan kejadianmu
ini inginkan kejadianmu
Antarkan minuman ini kepada Yudhakara.
Rai Kentring Manik yang menaruh.
Racun pada minuman Yudhakara.
Dia yang telah melakukan ini.
Dan aku juga yakin.
Dia yang telah memfitnah aku.
Sampai aku dihukum menjadi seorang kakek.
Kita harus laporkan masalah ini.
Pada putraku Raden Walang Sungsang.
Jujurlah kepadaku.
Apa yang sudah Raka lakukan?
Di penjara malam kemarin.
Sebelum Yudhakara mengalami keracunan.
Jawab saja, Raka.
Apa yang sudah Raka lakukan di sana?
Aku memeriksa tahanan.
Setelah sholat tahajud, Rai.
Apakah ada yang salah?
Setelah ada seseorang yang mengantarkannya.
Aku sudah memeriksa seluruh emban.
Tetapi mereka tidak ada yang mengaku.
Memang bukan yang mengantarkan.
Raka yang sudah mengantarkan racun itu.
Kau berani mengatakan seperti itu di hadapanku, Rai?
Di mana akal sehatmu?
Aku tidak asal menuduh, Raka.
Aku memiliki alasan.
Raka menginginkan Yudhakara untuk dihukum mati.
lalu aku menjegahnya
Lalu aku mencegahnya.
Dan dengan begitu,
Itu sudah sangat jelas.
Dan sangat masuk akal.
Jika aku mencurigaimu.
Kenapa kau tega menuduhku seperti itu?
Apakah matamu benar-benar sudah dibutakan?
Kalau begitu jawablah pertanyaanku, Raka.
Raka.

Ini seorang tahanan yang sudah lemah dan tidak berdaya.
Sampai hampir tewas.
Itu bukanlah sifat kesatria.
itu bukanlah sifat kesatria
Itu suatu kejahatan yang sangat hina, Raka.
Rai Rara Santang.
Aku bukanlah pengecut.
Seperti yang kau tuduhkan.
Aku.
Aku.
Aku
Apa yang kamu
Lakukan?
aku akan menangkapmu
Aku.
Tampar aku, Raka.
Terserah kamu mau berbicara apa.
Aku tidak seperti yang kau tuduhkan.
Tidak bisa menjaga dirinya sendiri, ya Allah.
Aku sudah tahu.
Siapa yang menaruh racun pada minuman Yudhakara?